Dari Tika, Mak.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
Pas banget sih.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
Ini kue, ntar emak bagiin sama tetangga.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
Tat, temenin laki lu sono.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
Gue dikasih kue sama Tika.
Itu mbaknya dorong sendirian.
Kasian. Giliran cewek aja ditolongin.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
Bensinnya abis, Pok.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
Sini aja, biar saya beli bensinnya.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
Nanti Lita di sini aja mau Potati.
Di depan situ juga udah ada yang jual bensin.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
Ini yang namanya Neng Tika.
Ada apaan ya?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
Cuma ya mau belajar aja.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
Tambahan untuk Lebaran.
Nilai rapot aku kan 10.
Jadi dikasih layangan.
Tapi aku nggak dikasih layangan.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
Aku tunggu di lapangan ya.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
Tapi harganya berapa, Mak?
Kalau buat Neng Tika mah.
Makasih murah.
Kalau kue sagu sama kue putri salju 50.000 dah.
Nah, kalau nastar sama kue keju.
Mahal ya, Mak?
Kagak, Neng.
Segitu mah udah murah.
Nanti Neng bisa jual lagi.
Terserah harganya berapa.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
Gue cuma bantuin isi bensin doang.
Pasti tetangganya cantik ya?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
Dari Tika Setrika itu.
Lu kan udah sama emput.
Ngapain lu deketin orang lain, Udin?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
Di lapangan banyak orang yang jualan.
Ntar kalau main di sini kena orang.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
Yaudah deh, main di sini aja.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
Tuh Lita, udah bisa ngacir lagi, maaf ya kelamaan.
Muter baliknya soalnya jauh di sono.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

Ih, main layangan tuh jangan di jalanan toh.
Ntar abang beliin es campur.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
Gak usah beli apa-apa kali ya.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
Mau es campur apa es kelapa?
Eh, masa es kepala?
Es kelapa aja ya.
ya kita bisa menunggangnya